Ini buat ngopi-ngopi sama temen-temen ya.
Wah, terima kasih, Pak Nino.
Oh ya, tadi ngeliat istri saya keluar rumah nggak?
saya bukan abg ya andin ya
Tapi kok gak ikhlas banget sih, pelan-pelan lagi.
Gitu juga dong, Mas.
Kan malu aku.
gak akan ya udah

gak bisa saat kesukaan
saya juga terima kasih

Aku seneng ngabisin.

Makasih ya.
Juga terima kasih.
Terima kasih.
Kasih karena kamu sudah.
ke keputusan juga
Halo. Halo, pagi. Ini dengan Bu Elsa ya? Ya, saya sendiri.
Ada apa ya? Ini ada kiriman buat Bu Elsa, buket bunga. Tapi saya belum nemuin alamatnya. Titiknya kayaknya.
Beda di aplikasi. Bunga? Apalagi ini? Pasti si Ricky. Aduh, dia bener-bener kelewatan ya. Ini sekarang Bapak.
Di mana? Saya di pos satpam klaster Nirwana, Bu. Ya udah saya ke sana ya, Pak. Bapak tunggu sebentar. Ya, baik, Bu.
Semoga mama papanya Nino gak lihat gue. Bisa jadi masalah lagi kalau mereka tahu.
Gue dapet kiriman bunga. Apalagi kalau Nino sampai tahu, bisa mati gue.
Elsa? Mau ke mana dia?
Mas, ini paket bunga buat saya kan? Iya, dengan Bu Elsa? Iya. Ini bunganya, Bu.
Terima kasih ya. Sama-sama, Bu.
Ini pasti kerjanya Ricky nih.
Rese banget sih.
Lagian lu juga sih, Sa.
Kenapa minta tolong sama dia?
Itu kan Bu Elsa.
Kok dapat kiriman bunga malah dibuang?
Dulu kayaknya fresh bener hari ini.
Mama sama papa lihat Elsa gak?
Tadi papa lihat dia keluar.
Ya, Papa nggak tahu.
Soalnya papa nggak sempat nanya.
Dia udah keluar aja.
Iya, malah mama nggak tahu.
Mama pikir Elsa masih di kamar.
Ricky bener bener jadi masalah besar sih.
Buat gue sekarang.
Aduh, ini gimana ya?
Dia tuh bener-bener nekat.
Apa yang harus gue lakuin?
Biar Ricky gak kirim-kirim barang lagi ke rumah.
Jalan pagi? Ya emangnya kenapa? Kan cuma di.
Pengen cari.
Yaudah, aku mau berangkat kerja ya.
Untung aja Nino gak lihat bunga tadi.
Gue takut banget kalau berantem lagi sama Nino.
Yaudah, sekarang kamu masuk, aku berangkat kerja.
Ayolah, kan buat kenang-kenangan.
Ini buat ngopi-ngopi sama temen-temen ya.
Wah, terima kasih, Pak Nino.
Oh ya, tadi ngeliat istri saya keluar rumah nggak?
Lihat sih, Pak.
Tadi Bu Elsa terima paket bunga dari kurir.
Tiap paket bunga.
Tapi bunganya langsung dibuang ke tong sampah, Pak.
Jadi Elsa tadi keluar rumah karena mau ambil kiriman bunga.
Tapi siapa yang kirim bunga ke Elsa?
Jangan-jangan kiriman parfum kemarin juga bukan salah kirim.
Tapi memang benar buat Elsa.
Tong sampah yang.
Tempat dibuangnya di mana?
tong sampah yang itu sih pak
ya sama sama pak

minta kasih pas
padahal dia cepat arab
tapi dia juga ingem buat itu
Aku
ini juga yang marinat

ambil deh ga ya

Aku
Siapa yang kirim bunga buat Elsa?
Pasti pengirimnya sama dengan yang kirim parfum kemarin.
Aku harus cari tahu siapa pengirimnya.
Bu Rosa, kami pamit dulu ya.
Saya masih harus mengawasi coffee shop saya.
Kalau Bu Rosa ada waktu, silahkan mampir ya, Bu.
By the way, terima kasih sekali Pak Surya, Bu Sarah sudah mau.
Nginep di Pondok Pelita nemenin Rena.
Sama-sama berusaha demi Rena.
Dan biar Rena nggak kesepian kalau Al sama Andin lagi pergi berlibur.
Lagian kami berdua senang sekali main sama Rena.
Bermain sama Rena tuh bikin.
Saya juga senang sekali ya bisa main sama Rena.
Kita bobo bareng ya kan?
Nanti lagi ya.
Aku banyak oma dan opa.
Om aku tiga, papaku dua.
Oma ini, Oma ini, sama Om Macan.
Opa, Opa ini sama Opacan.
Itu Pak Chandra dan Bu Chandra.
Omacan Bu Chandra, Opacan Pak Chandra.
Jadi Bu Chandra sama Pak Chandra dipanggilnya Oma sama Opa juga.
Dia Opacan. Iya. Omacan. Uh-uh.
Mereka berdua juga sangat sayang sama Rena.
Apalagi Pak Chandra.
Memang Rena ini selalu bikin happy setiap orang di sekelilingnya.
Yeah, she's very special.
Bener-bener luar biasa.
Pelipur laranya Oma ya.
Thank you so much. Sama-sama, Pak.
Saya satu hari di sini udah Inggrisnya tambah bagus.
Oh gitu. Udah kalau gitu seminggu deh, Pak, di sini.
Ya, saya permisi dulu kalau gitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udah kangen. Belum pulang, Opa udah kangen.
Sama Oma belum?
Kiss dulu, kiss sayang.
Papa pergi dulu ya.
Saya permisi ya.
Ya.
Terima kasih banyak, Ibu Rosa. Sama-sama. Take care, Bu Sarah ya. Rena.
Opa, Oma.